Sudah resmi dibuka oleh Dinas Pendidikan DKI Jakarta sejak Senin 12 Juni.
Pada Selasa pagi, sejumlah orang tua berdatangan ke posko pengaduan.
Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta di Kuningan, Jakarta Selatan.
Menurut panitia, sudah ada 113 aduan yang masuk sejak kemarin.
Rata-rata tiga kategori aduan masuk ke Dinas Pendidikan.
Yakni tentang sistem pendaftaran, regulasi, dan status kependudukan.
Secara umum ada tiga.
Yang pertama berkaitan dengan sistem, itu mungkin terkait ajuan akun.
Kemudian passwordnya lupa.
Lalu yang kedua terkait dengan regulasi atau kebijakan.
Seperti sertifikat kenapa ditolak dan segala macam.
Kemudian yang ketiga terkait dengan Dukcapil.
Seperti misalkan status kartu penduduknya atau.
Kartu kependudukannya yang mungkin sudah tidak sesuai dengan aturan.
Meski petugas di posko pengaduan sudah memberi solusi.
Sebagian orang tua masih kebingungan saat melakukan proses pendaftaran.
Keluhannya ya banyak banget itu ya apa?
Dari hal-hal yang seperti jalur-jalur itulah.
Sulit ada jalur prestasi.
Jadi bikin bikin banyak.
Banyak bercabang pikirannya gitu jadinya.
Nah, kedatangan Ibu sendiri, Bu,
Jadinya membuat saya jadi bingung juga.
Kadang-kadang saya udah tahu tapi saya jadi bingung gitu akhirnya.
Tadinya pun kalau yang nggak ngerti bingung juga ya.
Kan harus PPDB-nya harus dibuka.
Itu seperti masalah saya yang pertama itu kan harus dibuka.
Ternyata kan agak sulit juga itu.
Ya kalau yang nggak tahu pokoknya bingung dah.
Rada membagongkan pokoknya tahun ini.
Posko pengaduan ini dibuat untuk memudahkan masyarakat.
Mengikuti proses pendaftaran siswa-siswi baru tahun ajaran 2000.
Badru Zamal, Jakarta.